Belum juga ajang Pilkada 2018 selesai digelar.
Gesekan politik yang disebut-sebut mengarah ke Pilpres 2019 sudah mulai terjadi.
Kader Partai Gerindra Lanyala Mataliti Kamis kemarin mengungkap adanya kasus politik uang.
Sebagai rekomendasi untuk maju dalam Pilgub Jatim 2018 pada Partai Gerindra.
Dalam pertemuan dengan Ketua Umum Gerindra, Prabowo Subianto.
Dirinya diminta uang sebesar 40 miliar rupiah untuk bisa diusung oleh partai berlambang Garuda dalam Pilgub Jatim.
Lanyala juga mengaku diminta menyiapkan 170 miliar rupiah oleh Ketua DPD Gerindra Jawa Timur Supriyanto.
Sebagai dana kampanye pemenangan.
Karena itu, ia menyatakan untuk tidak maju dalam Pilgub Jawa Timur karena permintaan mahar tersebut.
Dilakukan sebelum ada surat rekomendasi dari Partai Gerindra.
Saya sempat dipanggil di dalam ruang kerjanya dan di situ ada saudara Sugiono.
Ada Saudara Prasetyo dan Pak Prabowo sendiri.
Dia menanyakan kesiapan saya, saya sampaikan saya siap. Kemudian Pak Prabowo mengatakan bahwa.
Saya bilang nanti aja Pak setelah rekom.
Saya dimintai uang 40 miliar, uang saksi disuruh serahkan sebelum tanggal 20.
Kalau tidak bisa, saya tidak akan rekom.
Ya sudah, tanggal 20 saya kembalikan, buat apa saya ngurusin?
Sudah pasti saya tidak mau siapkan uang 40 miliar.
Ketua Dewan Pimpinan Daerah Gerindra Jawa Timur, Supriyanto, membantah dirinya meminta mahar politik kepada Lanyalla Mataliti.
Untuk diusung sebagai bakal calon gubernur Jawa Timur.
Supriyatno juga membantah mengenai bukti rekaman suara yang dimiliki Lanyala Mataliti soal permintaan mahar politik.
Supriyatno juga menyatakan dirinya tidak pernah menerima uang sepeser pun dari bakal calon.
Supriyatno menyatakan tidak pernah menerima uang sepeser pun dari bakal calon gubernur Jawa Timur yang ingin diusung oleh Gerindra.
Terkait bukti rekaman suara permintaan mahar politik yang dimiliki oleh Lanyala.
Rekaman tersebut merupakan hasil edit yang tidak diketahui suara siapa dalam rekaman.
Bahwa rekaman itu kan diedit-edit, itu suara saya atau bukan suara saya kan kita juga nggak tahu gitu loh. Karena rekaman itu Kan itu diedit-edit rekaman itu gitu loh. Dan rekaman itu bukan barang bukti. Itu saya kira udah clear, udah jelas. Kurang ajar. Udah clear kemarin udah kita ketemu semua, jadi nggak ada. Jadi nggak usah lah, itu rekaman yang jelas bahwa saya satu perak pun saya nggak menerima duit dari siapa pun.